BPJS Kesehatan menyambut gembira kenaikan iuran peserta mandiri yang diusulkan Menteri Keuangan Sri Mulyani.
Nilai kenaikan ini di atas harapan Dewan Jaminan Kesehatan Nasional atau DJSN.
Kenaikan iuran ini bisa menutup defisit BPJS Kesehatan jika sekitar 32 juta peserta tertib membayar iuran.
Juru bicara BPJS Kesehatan Iqbal Anas Ma'ruf mengatakan tidak menyangka Menteri Keuangan Sri Mulyani memutuskan untuk menaikkan iuran peserta mandiri BPJS Kesehatan di atas yang diusulkan DJSN.
Selama ini masalah defisit BPJS Kesehatan ada pada kolektibilitas peserta mandiri yang berjumlah 34,6 juta peserta yang dibagi menjadi tiga kelas.
Kepatuhan mereka hanya 54%.
Belum lagi sejak 2016, iuran belum pernah dinaikkan.
Padahal berdasarkan Perpres nomor 82 tahun 2018, besaran iuran akan disesuaikan setiap 2 tahun.
Kenaikan usulan Kemenkeu ini diyakini bisa mengurangi defisit keuangan BPJS Kesehatan tahun 2018-2019 yang diperkirakan berjumlah 28 triliun rupiah.
Dengan adanya kenaikan iuran yang baru ini, maka nanti akan ada peraturan presiden yang baru.
Ini kan yang ditetapkan di rencana di Agustus adalah hanya untuk segmen PBI ya.
Penerima bantuan iuran yang jumlahnya itu kalau PBI APBN 96,8, PBI APBD atau penduduk yang didaftarkan itu 37 juta.
Jadi kalau naik dari 23.000 menjadi 42.000, 19.000, tinggal mengalikan kalau diberlakukan Agustus sampai Desember di 2019, 5 bulan berarti kan.
Total yang didapatkan bisa sekitar 12,7 triliun.
Itu ya dari kelas 3 dari segmen PBI, karena kalau yang lain kan masih diberlakukan di 2020.
Pemerintah mendorong ketentuan iuran baru BPJS Kesehatan akan dapat berlaku mulai 1 September 2019.
Saat ini peraturan presiden yang baru akan ditandatangani Menko Pembangunan Manusia dan Kebudayaan atau PMK.
Kemudian disusul Presiden Joko Widodo.
Aturan mengenai kenaikan besaran iuran BPJS Kesehatan.
Akan dituangkan dalam bentuk peraturan presiden atau perpres.
Setelah rapat kerja bersama Banggar DPR RI, Menko PMK Puan Maharani mengatakan draft Perpres tinggal menunggu tanda tangannya sendiri.
Kemudian akan diserahkan kepada Presiden untuk ditandatangani.
Puan optimis aturan kenaikan iuran ini bisa berlaku awal September 2019.
Sehingga defisit keuangan untuk BPJS Kesehatan bisa berkurang di tahun 2019.
Dan fasilitas kesehatan, yakni rumah sakit, bisa memberikan pelayanan optimal kepada masyarakat.
Begitu ada di meja saya tanda.
Tangan. Berarti belum ini, Bu, ya? Belum. Tapi akan 1 September bisa mulai.
Udah bisa berlaku.
Rencana kenaikan iuran BPJS Kesehatan ramai menjadi sorotan. Warganet menyoroti rencana kenaikan iuran ini.
Dengan tagar BPJS naik, PHK marak, dan menjadi trending topik hingga Rabu siang. Kebijakan kenaikan iuran
Diharapkan bisa menutup defisit keuangan BPJS Kesehatan yang hingga akhir 2019.
Berpotensi mencapai lebih dari 32 triliun rupiah.
Iuran kepesertaan Badan Penyelenggara Jaminan Sosial BPJS Kesehatan.
Rencananya akan mengalami kenaikan yang cukup signifikan.
Besaran iuran BPJS Kesehatan yang diusulkan oleh Kementerian Keuangan.
Dianggap masyarakat terlalu tinggi.
Kenaikan iuran BPJS Kesehatan mengacu pada usulan yang sebelumnya disampaikan.
Menteri Keuangan Sri Mulyani pada Komisi 11 DPR RI.
Defisit BPJS Kesehatan pada akhir tahun 2018 mencapai Rp9,1 triliun.
Dalam rencana kerja dan anggaran BPJS Kesehatan tahun 2019.
Angka defisit bertambah menjadi 28,35 triliun.
Kementerian Keuangan bahkan memperkirakan defisit berpotensi meningkat.
Menjadi 32,84 triliun.
Dewan Jaminan Sosial Nasional telah mengusulkan kenaikan iuran.
Menjadi Rp42.000 untuk kelas.
75.000.

Serta Rp120.000 untuk kelas 1.
Sementara, Menteri Keuangan mengusulkan kenaikan iuran yang berbeda untuk kelas 2.
Dan 3. Yang ingin diberikan oleh pemerintah kepada seluruh universal health coverage.
Adalah standar kelas 3.
Sehingga kalau mau naik kelas ya memang ada konsekuensinya.
Tapi perbedaannya agak.
Tadi BPJS, DJSN mengusulkan 70.
Lima untuk kelas.
Dan 120 untuk kelas.
Kami mengusulkan 110 untuk kelas 2.
Dan 160 untuk kelas 1.
Dan ini kita mulainya 1 Januari 2025.
Menanggapi usulan iuran baru ini,
Anggota Komisi 11 Misbahun menyatakan.
DPR tidak dalam posisi menolak atau menyetujui.
DPR ingin membangun sistem jaminan kesehatan nasional.
Yang sesuai dengan prinsip keadilan dan gotong royong.
Tapi kita ingin mengingatkan kepada pemerintah risiko-risikonya.
Jangan sampai kemudian pada satu sisi kita ingin menyelesaikan masalah tunggakan anggaran.
Untuk tidak menjadi beban yang terlalu membebani bagi APBN kita.
Karena itu nanti kita harus memperbesar defisit.
Dan kemudian tentunya kembali kepada para pembayar pajak.
Dan kemudian pembayar pajak Indonesia ini sudah membayar pajak.
Masih kena sistem jaminan sosialnya lagi.
Nah ini kan seharusnya tidak boleh.
Kalau orang sudah membayar pajak, manfaat negara dari negara apa?
Selain rasa aman, sistem jaminan sosial, sistem pendidikan, apalagi?
Kenaikan iuran BPJS Kesehatan diharapkan juga disertai dengan jaminan pelayanan kesehatan yang mumpuni.
Pemerintah akan menaikkan iuran BPJS Kesehatan per 1 September untuk menyembuhkan penyakit defisit yang dialami BPJS Kesehatan.
Namun sejak soal defisit ini muncul ke publik, tidak cuma iuran yang menjadi sorotan.
Ada sorotan soal tata kelola manajemennya yang dianggap juga memiliki andil.
Setelah iuran naik, akankah BPJS Kesehatan membaik?
Itu pertanyaan besar kita malam hari ini. Kita bahas bersama narasumber.
Sudah hadir Pak Iqbal Anas Ma'ruf.

Pak Iqbal, selamat malam. Terima kasih sudah hadir malam hari ini.
Kemudian ada Pak Iksan Firdaus, Mas Iksan, anggota Komisi 9 DPR RI. Mas Iksan, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir dan juga ada Bang Timbul Siregar, Kepala Bidang Advokasi Lembaga Swadaya Masyarakat BPJS Watch.
Bang Timbul, terima kasih sudah hadir malam hari ini.
Saya ke Pak Iqbal dulu deh, responnya happy ya tentu saja.
Kalau misalnya tadi kami membacakan respon dari BPJS Kesehatan memang sudah sesuai harapan.
Sesuai dengan perhitungan yang selama ini dibahas di internal BPJS Kesehatan?
Atau bagaimana Pak Iqbal?
Ya, tentu kita mengapresiasi ya upaya pemerintah untuk memastikan bahwa program ini bisa berjalan.
Karena diskusi yang meluas bahwa ada tersendat pembayaran ke rumah sakit itu kan mengganggu pelayanan publik.
Kita fokus ke pelayanan publik, bagaimana menata masyarakat tetap bisa mengakses.
Kalau rumah sakitnya misalkan terkendala soal pembayaran sehingga mengganggu operasional.
Dampaknya kan ke pelayanan publik.
Ini sebetulnya yang.
Yang kita tunggu dari pemerintah, karena dari tahun ke tahun permasalahan masih sama. Sama ya.
Oke, efek dominonya ke mana mana dan itu sudah mulai terasa.
Itu bagaimana menyikapi itu sebenarnya?
Apakah memang per se bisa langsung naik seperti itu demi menyelamatkan BPJS Kesehatan?
Karena kan kayak sebuah dilema tapi harus ada timbangannya nih biar balance.
Ya, kami di DPR itu juga bisa memahami bahwa ini adalah domainnya pemerintah.
Kami juga memang sudah melihat bahwa menurut peraturan perundang undangan pun, misalnya Kepres pun memang sudah harus dievaluasi.
Tetapi kalau kenaikan itu kita maklumi lah, kita pahami.
Ini akan menimbulkan satu efek psikologi masyarakat yang harus diantisipasi oleh pemerintah.
Yang kemudian publik juga akan melihat ini kok hanya mengandalkan satu satunya solusi ya.
Untuk kemudian mencari solusi untuk defisit BPJS Kesehatan ini.
Nah, inilah yang kemudian kita harus klarifikasi kepada pemerintah.
Walaupun itu domain pemerintah, kita harus maklumi.
Tapi kemudian kita juga ingin sampaikan pada pemerintah, tolong mitigasi.
Ini yang saya lihat pemerintah belum melihat itu gitu waktu pada saat kami rapat.
Kami mengingatkan juga, mohon mitigasi terkait dengan hal ini.
Kita tetap serahkan itu pada domain pemerintah, tapi pemerintah jangan kemudian serta-merta menaikkan dengan begitu drastis.
Yang kemudian membuat publik kaget tanpa ada proses proses sebelumnya.
Kalau BPJS Watch?
Justru melihatnya ada potential loss, ada potensi kehilangan iuran dari beberapa kelompok itu.
Bang Timbul, jelaskan kepada kami.
Ya, jadi memang iuran naik ya memang kita dorong harus naik.
Iya, harus naik memang.
Kembali untuk persoalan iuran peserta mandiri yang per 30 Juni 2019 itu sekitar 32 juta orang.
Kelas 1 4,6, kelas 2 6 jutaan, kelas 3 itu sekitar 20 juta ya.
Nah, ini memang 32 juta setelah kita cek datanya.
maksudnya tidak aktif itu tidak membayar
Tidak bayar. Yang utang iurannya dalam satu bulan itu sekitar 2,4 triliun.
Itu bicara satu bulan, belum bicara 23 bulan yang harusnya, jadi kan 24 bulan yang ditagih.
Satu bulan aja 2,4 triliun.
Artinya begini, dengan iuran 25.500 kelas 3, kelas 2 51, kelas 1 80.
49%. Apalagi dinaikin.
Jadi pertama, saya memang melihat begini, kalau ini dipaksakan, satu akan terjadi peningkatan utang iuran.
Artinya peserta yang nonaktif akan semakin besar.
Apalagi kelas 3 nih. Kelas 3 ini kan sebenarnya 20 jutaan orang ini kan adalah orang-orang juga yang termasuk orang yang berhak dapat PBI tapi nggak dapat.
Dia mau dapet, ya akhirnya masuk kelas 3.
Nah, ini akan terjadi peningkatan iuran.
Peningkatan tunggakan iuran.
Yang kedua, akan ada kecenderungan kelas 1 dan kelas 2 yang memang merasa kebesaran dan sebagainya.
Dia akan turun ke kelas 3.
Yang tadinya biasa bayar 80, ya udahlah nggak apa-apa lah, saya bayar 42 nggak apa-apa deh.
Kelas 2 begitu juga.
Jadi dari 4,6 yang 6 juta juga kelas 2 akan turun ke kelas 3.
Nah, misalnya kelas 2.
Dia berpikir begini, kelas 2 saya 100.
Ah, nggak mau ah, saya mau ke kelas 3 aja, pindah.
Ya boleh bayar 42 ribu.
Tapi ketika dia sakit, dia akan berhak dapat kelas 2 lagi dengan menggunakan Permenkes 51 tahun 2018.
Naik satu tingkat, selisihnya dia yang bayar.
Artinya apa? Setiap bulan dia hanya bayar 42, tetapi ketika di perawatan dia berhak dapat kelas 2, dia akan membayar selisihnya.
Sekali ketika dia sakit saja, tidak untuk tiap bulan.
Jadi hitung-hitungannya mereka begitu ya.
Tetap dapat kelas 2 juga, tapi tidak membayar yang 110 tiap.
Beserta 5 orang keluarga misalnya, 550.
Nah, artinya ini kan menjadi kontraproduktif sehingga iuran yang tadinya dapat 80, 51, sekarang larinya ke 42.
Artinya menurut Anda ini bukan jawaban soal defisit itu?
Memang kenaikan iuran tidak akan secara otomatis menghilangkan defisit.
Karena kan defisit itu juga terkait dengan bagaimana pengendalian biaya.
Nah, menurut saya yang kalau dinaikkan kelas mandiri ini dengan dipaksakan sampai 160, 110 dan kemudian 42.
Ini akan menciptakan tunggakan iuran yang menaik dan kemudian tadi ada kecenderungan untuk turun.
Nah, sebenarnya pemerintah ini masih, BPJS Kesehatan masih punya sebenarnya segmen kepesertaan yang harus dimaksimalkan.
Yang akan berpotensi meningkatkan pendapatan iuran.
Yaitu dari mana?
PPU badan usaha.
Badan usaha.
Yang sekarang ini sekitar 14,7 juta pesertanya.
Nah, kalau kita bandingkan PPU ini di
BPJS Ketenagakerjaan, tetangganya atau sahabatnya BPJS Kesehatan ini.
Itu sudah sekitar 19 jutaan.
Ada selisih 4 sampai 5 juta.
Kalau kita hitung 1 juta kenaikan peserta itu bisa mengkontribusi pendapatan bisa 2 triliun.
Oke, sudahkah itu juga diperhitungkan oleh BPJS Kesehatan untuk potential loss-nya?
Nanti dijawab ya Pak Iqbal ya.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kembali di CNN Indonesia Prime News.
Pak Iqbal, apakah kemudian sudah diperhitungkan juga potential loss?
Atau ada angka-angka hitungan lainnya ketika ini naik?
Kemudian akan bisa kehilangan berapa.
Dari mana saja kelompok-kelompoknya?
Ya, kita kadang bicaranya terlalu parsial.
Menyangkut pekerja bukan penerima upah.
Bang Timbul sudah menyampaikan ada klasifikasi bahwa bentuknya piramida.
Kelas 1 lebih paling kecil, baru kelas 2 di tengah, dan kelas 3 yang lebih besar.
Ya, memang kadang kita mengeneralisir bahwa kelas 3 itu pasti orang yang memang tidak memiliki kemampuan untuk bisa membayar di kelas 2 atau kelas 1.
Tapi fakta di kami juga melihat bahwa ketika tidak ada Permenkes 51.
Orang cenderung mengambil iuran kelas 3 karena lebih ringan bayar iurannya.
Itu sangat manusiawi ya terhadap bahwa kita ingin membayar dengan lebih murah.
Tapi mendapatkan benefit lebih besar.
Dan kami yakin bahwa perhitungan soal nanti ada pergeseran dari kelas 1 ke kelas 2.
Ya pasti terjadi, karena kan kemampuan masyarakat juga beda-beda.
Tetapi secara agregat, secara keseluruhan total pembiayaan akan menjadi lebih baik.
Ada kekhawatiran kehilangan itu nggak?
Loh, kekhawatiran pasti sudah diperhitungkan ya, karena pergeseran itu justru sebetulnya mendorong.
Yang sering kita lupakan dalam peta jalan JKN.
Ketika 5 tahun bahwa harusnya ada kelas standar untuk program JKN ini.
Semua kan karena aturan yang ada existing, semua rumah sakit menggunakan kelas 1, kelas 2, kelas 3.
Akhirnya kacamatanya memang bahwa program ini harusnya di grading berdasarkan iuran sesuai kelasnya masing-masing.
Nah, kalau kita bicara tentang makro jaminan kesehatan nasional kan harusnya ada manfaat tunggal untuk penyelenggaraan program.
Ini kan sebetulnya pintu masuk ke depan ke sana.
Ketika kita dalam posisi jangka pendek ini memang harus dilakukan seperti agak radikal ya untuk memperbaiki sistem.
Pokoknya ini tercepat, ini yang paling bisa, yang paling visible sekarang diperlukan.
Ini rumah sakit menunggu.
Saya mungkin tidak membuka angkanya berapa soal kewajiban BPJS ke rumah sakit yang tertunda.
Nah, kami tentu berharap bahwa keputusan untuk penyesuaian iuran itu memperhitungkan itu.
Kalau kita bicara tentang PPI APBD ada 37 juta, Pak.
Ketika PBA BPN adalah 96,8 juta, itu kelas 3 semua.
Apakah di Indonesia populasi kelas 3 menjadi lebih besar?
Ya totalnya memang lebih besar.
Tetapi kan sebetulnya yang menunggak apakah di kelas
Itu kan jadi poin penting lagi.
Seperti itu. Kalau datanya BPJS yang paling banyak menunggak yang di mana?
Justru di kelas-kelas yang lebih baik.
Yang mandiri, mandiri satu, mandiri dua, oke.
Betul. Kalau segmen PPU dan yang lain yang dibilang Bang Timbul, audit BPKP udah clear ya.
BPKP mencatat 50 ribuan badan usaha dengan potensi hampir.
Ribu pekerja yang harusnya bisa masuk.
Tetapi kita ketika telisik lebih dalam dengan data yang kita miliki.
Ternyata tersisa hanya sekitar 5.500-an badan usaha.
Kalau kita lihat potensi berapa yang didapat, tidak sebesar gelegar soal itu.
Bahwa.
PPU itu tidak bisa di grab oleh BPJS Kesehatan.
Ini sudah tahun ke-6 ya.
Artinya kita soal padu padan data dengan Apindo, dengan Kadin, dengan Disnaker setempat.
Termasuk menggunakan data BPS dan BPJS Ketenagakerjaan untuk mencari.
Badan usaha mana yang belum masuk, jatuhnya ke BU mikro misalkan.
Yang secara UMK tidak terpenuhi.
Sehingga tidak bisa masuk dalam skema PPU.
Tetapi justru di sektor mandiri.
Supaya orang tetap dapat mengakses layanan kesehatan.
Kalau misalnya sekarang katakanlah Mas Isan, oke lah sekarang potensial loss-nya sudah dihitung.
Dan kemudian anggaplah ini penaikan.
Pengenaikan iuran ini adalah cara yang paling cepat.
Yang paling dibutuhkan untuk masa-masa genting sekarang ini.
Tapi kemarin juga ada masukan dari Kementerian Keuangan.
Ada perlu pembenahan di bidang tata kelola manajemen.
Kalau DPR melihatnya bagaimana kemarin memberikan masukan?
Kalau tata kelola manajemen di BPJS itu kan memang persoalannya adalah di.
Menurut saya ya pemahamannya.
Beberapa kali kami rapat dengan BPJS Kesehatan, dengan Kementerian Kesehatan.
Ini memang persoalan komunikasi antara para stakeholder.
Karena bagaimanapun yang namanya jaminan sosial nasional kan tidak hanya dibebankan pada BPJS Kesehatan.
Jadi Kementerian Kesehatan, kementerian menurut saya Kementerian Keuangan.
Lalu kemudian DJSN dan Kementerian Tenaga Kerja juga mestinya dilibatkan.
Misalnya ambil contoh tentang PBPU itu.
Kalau kemudian ada, tadi kemarin kan disampaikan juga oleh Bu Menteri.
Perlu ada pemahaman stick and carrot, perlu ada satu daya dorong yang bukan hanya miliknya.
Bukan hanya ditugaskan pada BPJS Kesehatan.
Ada payung hukum yang lebih di atasnya untuk memberikan satu stick and carrot kepada pelaku pelaku usaha.
Ataupun kemudian kepada individu peserta mandiri.
Nah, ini yang kemudian menurut saya ini yang perlu dilakukan oleh pemerintah.
Jadi jangan hanya dibebankan BPJS.
Memang betul BPJS juga harus kemudian membuat inovasi dan strategi.
Tapi kalau kemudian BPJS dibiarkan sendiri untuk maju ke.
Untuk melakukan kolektivitas iuran dan melakukan tata kelola yang baik.
Kalau tanpa ada dukungan dari para stakeholder yang lain.
Menurut saya juga tidak bagus juga.
Makanya kemudian kami di DPR mendorong agar kemudian pemerintah juga memikirkan.
Satu koordinasi yang baik antar para stakeholder yang ada.
Ini yang selama ini saya melihat belum ada yang secara komprehensif.
Saya juga menyarankan kepada mereka duduk satu meja saja lah.
Memang sering duduk satu meja.
Tapi kemudian komunikasinya kalian kurang jalan.
Duduk barengnya sering tapi nggak ngomong sama aja.
Tanpa ada breakthrough yang ada gitu.
Tanpa ada breakthrough yang kemudian membuat satu komprehensif kebijakan.
Satu kendali yang kemudian sama sama semuanya berjalan begitu.
Saya menangkap ada lepas tangan aja gitu.
Artinya apa? Apakah menurut Anda itu yang didobrak apa?
Barriernya apa? Barrier komunikasinya tuh di mana?
Apakah kulturnya atau apa?
Tidak, menurut saya begini.
Terkait dengan regulasi misalnya.
Kan regulasi untuk BPJS Kesehatan kan hanya pada manajemen BPJS saja.
Tetapi kalau kemudian ada payung hukum yang lebih besar misalnya.
Perpres atau Kepres terkait dengan bagaimana mengelola jaminan sosial nasional.
Khususnya bidang kesehatan.
Itu rasanya menurut saya perlu didorong lebih baik.
Tanpa kemudian memang betul BPJS ini pengelola operator.
Nah, regulatornya inilah kemudian.
Operatornya juga harus berkomunikasi pada regulator.
Ini loh saya punya masalah ini saya punya masalah.
Jangan kemudian, mohon.
Artinya semua masalah tuh dibuka di meja, semuanya ngebuka gitu ya.
Jadi supaya nyambung ya.
Kelihatan kan misalnya ya, ambil contoh terkait dengan bagaimana audit BPK, BPKP.
Kemudian menggunakan standar akuntansi yang mana.
Nah, yang seperti simpel saja itu kemudian menjadi persoalan kan gitu.
Kalau kemudian ini duduk satu meja saja, oke.
Kita cari sama-sama solusi, kemudian kita bicara.
Lalu kemudian tanpa harus bersikeras kita cari bagaimana breakthrough-nya itu lebih enak.
Saya lihat ada sesuatu yang nggak nyambung gitu.
Ini pemahaman kami di DPR.
Oke, oke. Itu dari sisi DPR sebagai pengawasnya.
Nanti setelah jeda saya gali dari sisi mereka para pengguna BPJS.
Terutama dari pembayar iuran ya.
Bagaimanapun sekarang iuran sudah dinaikkan, kalau misalnya tidak ada kepatuhan itu tidak akan berarti apa-apa kemudian. Oke.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Bang Timbul, kalau misalnya tadi kita sudah bicara soal resikonya, potensial loss-nya, kemudian optimisme ini bisa mengurangi sedikit defisit yang dialami BPJS.
Tapi bagaimana soal
Ini kalau mau mengurainya bagaimana?
Apa kendala mereka sebenarnya?
Jadi kalau kita melihat, memantau tentang penegakan hukum itu lemah ya.
PPU badan usaha wajib menjadi peserta JKN per 1 Januari 2015.
4 tahun yang lalu di Perpres 111.
Tapi sampai sekarang masih ada juga yang belum ikut.
Sebenarnya kan bisa dengan instrumen hukum PP 86.
pp delapan puluh enam tahun dua ribu tiga belas
Tidak dapat layanan publik.
Tapi nyatanya mereka dapat aja kok.
Nah, contoh lagi nih.
Di Perpres 82 tahun 2018 ada pasal yang mengatakan peserta mandiri, peserta rakyat Indonesia lah, wajib menjadi peserta BPJS itu paling lambat 1 Januari.
Iya, waktu itu kita semua mendapatkan informasi itu.
Kalau tidak ikut, tidak mendaftar, maka dapat sanksi di PP 86.
Tidak dapat layanan publik.
Pertanyaannya, apakah sekarang orang yang belum daftar ngurus SIM dilayanin nggak?
Apa orang yang mau keluar negeri ngurus paspor dilayani nggak?
Masalahnya adalah gini, kenapa Pak Polisi, Pak Polri, kenapa imigrasi, kenapa Pemda masih ngasih kalau memang diharuskan.
Kan harusnya polisi bilang, Anda sudah daftar belum jadi peserta BPJS Kesehatan?
Urus dulu sana, baru ngurus SIM ke sini.
Karena kan di PP 86 jelas contohnya disebutkan.
Nah, karena ego sektoral lah, akhirnya JKN tidak diperhatikan.
Dan tidak ada sanksi yang di PP 86 yang nggak ada artinya.
Kalau menurut Anda itu karena apa?
Apakah ya itu soal di sini kayak seperti kurang power atau bagaimana?
Kalau menurut saya inilah Pak Presiden harusnya kan sudah mengeluarkan ya.
Inpres 8 tahun 2017 tentang optimalisasi JKN. Sebenarnya ini sudah ditugaskan semua.
Diinstruksikan untuk bekerja.
Payung hukum udah beres.
Pokoknya semuanya udah.
Nah, kan harusnya ketika di lapangan terjadi proses ego sektoral masing-masing, kan diingetin.
Ada Pemda Kota Bekasi yang sampai sekarang belum mengikutkan Jamkesdanya ke JKN.
Padahal JKN sudah ditetapkan sebagai program strategis nasional.
Yang menurut Undang-Undang 23 tahun 2014 harus diikuti oleh seluruh Pemda.
Pertanyaannya, Kemendagri kok nggak pernah mau bersuara untuk mengatakan.
Kota Bekasi kenapa Anda tidak masuk jadi peserta JKN Jamkesda?
Itu yang kemudian menyambung Mas Isan tadi bahwa ini lintas sektoral semuanya mesti bareng-bareng gitu kan.
Ya justru itu, artinya di kementerian lembaga kita masih menganggap JKN ini menjadi isu marginal.
Yang tidak menjadi isu nasional yang memang harus diikuti, harus didukung oleh seluruh kelembagaan kementerian kita.
Nah, ini kan persoalan ya, bahwa kenapa terjadi banyak utang iuran?
Ya karena penegakan hukumnya kurang.
Kenapa pesertanya juga ya ditargetkan 31 Desember 2019 itu 254 juta orang.
sekarang ini masih sekitar dua ratus dua puluh empat
Artinya masih ada 30 juta dalam 5 bulan.
Juta per bulan.
Menurut saya impossible di
Nggak mungkin ya?
Kalau penegakan hukumnya juga seperti yang tadi pasal tentang 1 Januari 2019 tidak diterapkan.
Oke, Pak Iqbal, sekarang begini deh.
Kalau misalnya ini yang pertama yang radikal dulu tadi menurut Anda kan oke, iurannya sudah dinaikkan.
Ini seberapa optimis Anda ini bisa membantu defisit itu?
Kalau misalnya dari perhitungan di atas kertas dan kemudian soal ada masukan soal.
Perbaikan tata kelola itu juga?
Ya, yang disampaikan Pak Iksan kita setuju ya, Pak Iksan.
Soal bahwa harus dibangun komunikasi yang lebih baik dan intens.
Karena memang tidak mungkin BPJS Kesehatan sendirian.
Yang disampaikan Bang Timbul PP 86 tahun 2013, jauh sebelum JKN ini berjalan.
Memang tidak bisa penetrasi dilakukan oleh BPJS Kesehatan.
Kementerian lembaga memang harus dilakukan pertemuan hubungan kementerian yang lebih baik lagi.
Kalau di soal misalkan SIM, masing-masing ini kan ada target ya.
Ketika ada ditambah satu prasarat kan itu bisa target nggak tercapai karena ada prasarat itu.
Kita berhati-hati juga di BPJS Kesehatan.
Jangan sampai itu akan mengganggu target-target dari kementerian lembaga lain.
lebaga lain oke
Ya itu, ini kan masing-masing punya target pekerjaan dan yang lain.
Tentu kita menghormati mas.
Di samping kami juga berinovasi, Pak Iksan, ketika kantor cabang BPJS Kesehatan juga menggandeng Kejaksaan.
Ketika ada e-tilang, orang ditanyain juga.
Sudah bayar iuran belum iuran JKN-nya?
Ini inovasi inovasi meskipun payung regulasinya belum tegak benar.
Tetapi kita mendorong bahwa ada kepatuhan yang selalu kita ingatkan kepada peserta kita.
Karena kalau tidak diingatkan, orang punya duit aja kalau nggak diingatkan malas bayar kok.
Nah, ini poin penting yang kadang tidak sesimpel diskusi di sini.
Orang punya uang banyak misalkan.
Tetapi dia malas untuk ke minimarket pakai handphone.
Kita fasilitasi semua.
Orang sekarang mendaftar mandiri di BPJS Kesehatan syarat harus pakai auto debit.
Jadi ketika dia mendaftar, coba kita pastikan bahwa dia punya saldo cukup untuk membayar iurannya.
Jadi berapa bulan.
Tetapi kalau kita bikin aturan sendiri, harus punya saldo cukup untuk satu tahun.
Itu nanti disomasi orang kan seperti itu.
Makanya kita kalau yang begini kita cukup berhati-hati ya.
Bisa jadi begitu.
Tetapi di sisi yang lain harus ada perbaikan yang dalam waktu dekat soal ini.
Gimana kita mau merekrut orang lebih baik ketika rumah sakit tidak bisa memberikan layanan terbaik karena terganggu soal cash flow.
Ini kan masalah mendasar soal pelayanan publik.
Rumah sakit aja sulit gitu istilahnya begitu ya.
Manfaat JKN ini luar biasa lebarnya, Pak.
Hanya soal kosmetik karena kita ingin cantik aja ya nggak tidak tanggung.
Bakti sosialnya itu nggak ditanggung.
Selain itu ditanggung.
Indonesia ini kadang terlalu royal ya.
Dermawan banget ya, mungkin filosofi mendasar soal itu.
Tapi kita menata yang dibilang bahwa ada pengaturan orang harus katarak dengan standar yang memang sudah sesuai dengan perhimpunan.
Orang banyak menolak.
Apa BPJS Kesehatan bikin sesuatu yang menghalang-halangi orang mendapatkan layanan?
Padahal esensinya bukan di sana.
Uang kita tidak akan pernah cukup untuk membiayai pelayanan kesehatan kalau tanpa ada pengendalian di sana.
Makanya kita mendorong juga pemerintah daerah misalkan.
Memperbaiki infrastruktur di vaskes tingkat primer.
Sehingga orang kalau memang cukup dilayani di vaskes primer tidak perlu dirujuk ke rumah sakit.
Karena kalau sudah dirujuk ke rumah sakit biayanya sampai ke mana? Terlalu besar.
Setelah iuran naik itu akan pasti membaik nggak sekarang?
Ya, tentu kita optimis ya.
Dalam hidup selalu harus optimis.
Karena ini tahun ke-6 masalah coba pemerintah sudah berkomitmen.
BPJS Kesehatan harus bekerja keras untuk melakukan ini.
Kalau negara yang lebih maju kan sebetulnya proporsinya.
Jadi itu akan membaik pembiayaan kalau kita fokus bahwa tidak hanya upaya kesehatan perorangan tetapi justru.
Upaya kesehatan masyarakat secara luas.
Pencegahan dan yang lain.
Oke, Mas Isnan, terakhir dari Anda.
Mitigasinya bagaimana sekarang? Yang seperti apa?
Ya, yang tadi sebenarnya yang sudah disampaikan sama Pak Timbul sama Pak Iqbal juga.
Bahwa memang perlu ada, walaupun sudah ada payung hukum, ternyata kan memang ini tidak berjalan dengan baik.
Terkait dengan bagaimana meningkatkan kolektivitas iuran.
Itu yang pertama.
Yang kedua, saya ingin menyampaikan pada saat rapat kemarin itu Bu Sri Mulyani mengatakan bahwa kenaikan iuran ini hanya mampu mengatasi defisit BPJS itu sampai tahun 2020 sampai 2021.
Setelah itu bisa jadi ada defisit yang lain.
Bisa jadi terjadi defisit maksud saya.
Nah, yang seperti ini dalam rentang waktu 2 tahun ini semestinya pemerintah bisa melakukan satu penyelesaian secara komprehensif.
Misalnya ambil contoh.
Bukan hanya kolektibilitas iuran.
Misalnya saja terkait dengan pelayanan.
Pelayanan di rumah sakit.
Kami di DPR juga berpikir kenapa kemudian harus ada kelas.
Kenapa nggak kena non kelas saja semuanya?
Semuanya kita pukul rata.
Nah, itu coba dipikirkan oleh pemerintah.
Nah, yang ketiga adalah yang saya pikirkan adalah ini kan ada bauran kebijakan yang selama ini sudah dilakukan oleh pemerintah.
Kenapa itu nggak dilanjutkan, kenapa tidak dipermanenkan, kenapa itu tidak lalu ada strategi strategi yang lain.
Untuk mendapatkan satu apa namanya.
untuk mendapatkan satu apa namanya
Yang kemudian bisa diberikan kepada pelayanan kesehatan kita ini.
Nah, jadi jangan hanya mengandalkan pada iuran.
Nah, dalam konteks inilah kemudian saya mitigasi mitigasi yang seperti ini.
Ini harus dilakukan secara komprehensif.
Di luar tadi kita bicara terkait dengan bagaimana stakeholder dan sebagainya begitu.
Nah, yang tiga hal ini yang kemudian menurut saya ini perlu dilakukan oleh pemerintah.
Untuk melakukan mitigasi ke depan.
Oke, baik. Kita lihat bagaimana ini berjalan.
Nanti rencana penerapannya akan 1 September.
Tadi Menko PMK.
PMK sudah menyampaikan kalau bisa langsung diterapkan satu.
September. Kita lihat September itu bukan untuk mandirinya.
PBI-nya.
Mandiri itu 1 Januari. 1 Januari.
Januari. Oke.
Oke, baik, sudah dilarat oleh Bang Timbul.
Terima kasih, Bang Timbul.
Terima kasih juga sudah berbincang malam hari ini.
Cnn Indonesia.
Bapak-bapak, CNN Indonesia Prime News segera kembali, tetap bersama kami.